Kayaknya Mami tambah yakin deh kalau manusia serigalanya itu siapa?
Hah? Om Dio?
Iya, dan Mami makin semakin yakin kalau dia pelakunya.
Masalahnya dia itu mencurigakan loh.
Mengandung apa ya, vitamin untuk kulitnya tante. Jadi kulit tante.
Bisa glowing and kinclong. Yuk makan. Mami, ada-ada aja deh. Ih, bener tahu.
Lagian ya nih Zara ya, susu kambing ini adalah kunci.
Kunci kesuksesan Mami.
Supaya Mami nanti jadi Miss di village ini.
Sih tante-tante.
makanya kamu masih bangga
Kasih makan.
Ada manusia.
Ini namanya kambing warna.
Hitam. Aduh, kepercayaan ya tante ya. Lihat aja di samping. 2, 3. Ah!
Hei cucut, hei cucut, makan ya biar sehat. Ah, kuku kamu kok.
Banget sih Zara.
Wait, wait, wait. Ah, ada MS. Oh, MS.
Mau ngapain kamu?
Aduh.

Wah, bisa ngeles. Aduh, aduh.
Dipukul pakai ini lagi lo. Ayo coba lo, nggak bisa ngelak.
manusia terjalan dari kotak ini namanya kambing warnanya item
Buat diculik pastinya. Nggak tahu kalau kena ini.
Banyak. Tapi harus ngumpet di sini. Harus.
Cabuk. Mana lagi?
Ambil napas. Apa?
Ada yang aneh nih.
Berarti kamu ini yang saya curigain.
Manusia serigalanya kan?
Bukan, bukan, Bu. Sini, ikut saya. Mau ke mana? Bukan, bukan saya, Bu. Ah, Ibu. Aduh.
Hebat juga ya Bu Ranti ya. Nggak usah.
Pakai bedil, senapan, atau brand.
Pakai panah perak aja, si penjahat itu langsung bisa KO pasti.
Kadang-kadang otaknya memang hebat nih Bu Ranti.
Kepake banget deh idenya.
Pak Rete, saya mah dari dulu emang pinter, emang hebat. Semua orang juga udah tahu, tapi mereka mungkin diem aja nggak bilang-bilang.
Iya, kadang-kadang aja. Sisanya mah pret.
Oh, Pak RT lagi menghina saya itu.
Bukan, ah gitu aja kesinggung nih. Belum gajian. Saya pinter.
Ya, sama aja dong, Male.
Pokoknya Pak Rete, saya yakin si manusia serigala itu bakal keok begitu kena ini.
Gitu panahnya nyampe ke dia.
Ya, nggak kena dong namanya itu. Gimana sih?
Pak Rete, saya kan bercanda aja.
Ini teh kan serigalanya cuma satu. Pak Rete kenapa banyak banget sih bikin panahnya?
Yang namanya hewan serigala itu selalu hidup berbondong-bondong.
Ke mana mana ke pasar bawa anak istrinya, ke mana mana bawa nenek kakeknya.
Selalu berbondong-bondong. Nggak pernah sendiri, emang Bu Ranti ke mana-mana sendirian. Jomblo akut.
Oh, Pak Rete lagi ngehina saya soal jomblo.
emang pak rete kalau pergi siapa yang nemenin
Salah.
Hampir aja kena kan.
Pak RT, saya udah dapat. Ini.
Dia siapa?
Pak RT, saya udah ngejelasin berkali-kali sama Bu Messi.
Saya bukan manusia serigala.
Saya Dio, pemuda tampan yang baik hati di kampung sini. Bener, bener, Pak RT.
Eh, ower ower, di mana-mana mana ada maling yang ngaku.
Eh, Bu Messi, jangan sembarangan nuduh orang.
Gak boleh kita nuduh orang tanpa bukti, engke jadi fitnah.
Gini aja deh, Bu Messi, Bu Ranti.
Kita buktiin aja kalau memang Dio ini manusia serigala atau bukan. Kita tojos aja pakai ini.

Pak RT jangan, Pak RT. Coba sini, Pak RT. Langsung aja nih. Bu Messi, jangan, jangan, jangan.
Siap.
Dengan kekuatan bulan akan menghukummu.
Gimana sih ini? Ya, kok nancep di
kok nancep nih pak rete saya cabut lagi nih pak rete
Gimana sih? Lihat-lihat atuh.
Kenapa nancepnya di ketek, di leher dong?
Saya hilang episode.
Jangan kabur.
Bu Messi, udah.
Gak usah dikejar.
Kenapa nggak dikejar aja sih?
Biarin aja Pak Dio pergi, kan gak ada buktinya juga kalau dia itu serigala.
Ini gimana? Satu lagi.
Tenang, tenang, Pak Rete, biar adil, Pak Rete.
oh bener kan
Nah, kan jadi bagus. Ya kan? Zara, mama kamu lama banget sih.
Mami, Mami gak kenapa-napa.
Tadi Mami diapain sama manusia serigala?
Kok pulangnya sampai malam gini?
Alhamdulillah Mami ini gak kenapa-napa.
Mami ini dari siang dikejar-kejar manusia serigala.
Tapi Mami selamat.
Kayaknya Mami tambah yakin deh.
Kalau manusia serigalanya itu siapa?
Hah? Om Dio?
Kalau dia pelakunya.
Masalahnya dia itu mencurigakan loh.
Gimana kalau mulai sekarang kita selidiki?
Kok Tante bisa yakin?
Emang Om Dio ada taringnya ya?
Emang kukunya panjang-panjang?
Ya enggak sih.
Tapi ya pokoknya dia itu orang yang mencurigakan, kan kerjaannya apa?
Nggak ada kan?
Pasti kalau orang yang gak ada kerjaan itu pasti punya pikiran.

Hah?
Yaudah, ayo sekarang kita ikuti dia.